Pemilu-pemilu sebelumnya sama proses-proses rekapitulasi menjelang penetapan juga pasti ada unjuk rasa. Tapi itu ya bagian yang normal saja.
Jadi ya kalau KPU tidak mau membantah polemik-polemik itu.
Ya, dan tidak masuk ke polemik itu, tetapi yang jelas publik bisa menyaksikan sendiri bagaimana proses ini diselenggarakan oleh KPU dan kemudian dinamikanya juga diketahui dan kemudian kalau ada catatan itu bisa ditelusuri.
Di situ. KPU tak khawatir nggak unjuk rasa yang disampaikan ini akan berujung ricuh seperti 2019?
Saya itu malah deg-degannya sama pertanyaan teman-teman gitu.
Kalau unjuk rasa ya unjuk rasa lah.
Maksud saya juga tidak mengecilkan, tidak membesarkan aspirasi yang berkembang ya di luar gedung KPU, tapi ini bagian dari fakta yang memang dalam perjalanan sepanjang pelaksanaan pemilu itu ada gitu.
Rekomendasi dari lembaga pengawas pemilu dan itu kemudian dilakukan secara terbuka.